Beralih ke informasi lain, pemerintah tidak akan mengubah tarif listrik dan harga BBM jenis RON 88 premium dan solar subsidi.
Hal itu disampaikan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral dalam paparan kinerja 2018.
Jumat siang, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Ignasius Jonan menjelaskan pemerintah tidak mempertimbangkan menaikkan tarif listrik dan harga BBM Real Octane Number atau RON 88 yang dikenal dengan premium atau gasoil atau solar subsidi.
Data BPH Migas menunjukkan hingga akhir 2018 konsumsi premium mencapai 15,54 juta kiloliter dengan kuota sebesar 15,62 juta kiloliter.
Sedangkan konsumsi solar subsidi mencapai 9,23 juta kiloliter dari kuota sebesar 11,8 kiloliter di tahun Yang pertama, coba slide-nya.
Menurut Jonan, pada tahun 2018 total subsidi energi mencapai 153,5 triliun rupiah. Migas dan LPG. Untuk migas naiknya sampai dua kali lipat dari penerima subsidi yang bertambah.
Yang terdiri dari subsidi BBM dan LPG sebesar 97 triliun rupiah dan subsidi listrik sebesar 56,5 triliun rupiah. Batu bara, Pak, untuk realisasi ke sini lagi atau bagaimana, Pak? Terus dari
Yang penting di sini adalah bahwa pemerintah tetap berkomitmen untuk tarif listrik.
Itu kan ini dievaluasi sesuai peraturan itu tiap 3 bulan, tapi komitmennya sampai dengan akhir tahun.
Diharapkan tidak ada perubahan tarif listrik.
Jadi juga harga BBM sampai sekarang itu untuk premium atau gasolin RON 88 dan juga untuk gasoil CN 48 itu tidak ada pertimbangan untuk kenaikan harga.